Pada 6 November 2021, pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengumumkan perkembangan terbaru kasus COVID-19 di ibu kota.
Dari 18.245 orang yang dites PCR, 68 orang di antaranya dinyatakan positif COVID-19.
Walaupun angka ini jauh lebih rendah dibandingkan pada bulan-bulan sebelumnya.
Namun Provinsi DKI Jakarta menjadi salah satu dari 5 provinsi sebagai penyumbang kasus COVID-19 terbanyak.
Disusul oleh Provinsi Jawa Barat dengan 53 kasus, Jawa Tengah dengan 51 kasus, Jawa Timur dengan 47 kasus, dan Daerah Istimewa Yogyakarta dengan 26 kasus.
Meski begitu, masih banyak masyarakat yang abai protokol kesehatan, salah satunya dengan tidak memakai masker.
Enggak, soalnya napas aku susah gitu.
Soalnya kan tadi aku nggak pakai karena napasnya kan agak susah ya, karena aku ada penyakit gitu.
Jadinya agak susah, soalnya lumayan jalannya tadi.
Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19, Dr. Sonny Harry Harmadi mengatakan,
Perilaku beberapa masyarakat yang abai dengan protokol kesehatan, salah satunya dengan tidak memakai masker.
Dikarenakan turunnya kasus positif COVID-19 pada bulan sebelumnya.
Sehingga tidak adanya ancaman besar yang dirasakan oleh masyarakat.
Nah, pada masyarakat yang merasa bahwa dirinya sudah atau kondisinya sudah aman dan tidak parah.
Itu memang biasanya ada kecenderungan perilaku kesehatannya tidak dilaksanakan dengan baik.
Nah, ketika ancaman dirasa lebih besar, maka adopsi perilaku kesehatan akan dilakukan dengan baik.
Ya, ini memang terjadi di berbagai masyarakat termasuk di luar negeri.
Ia menambahkan bahwa ada beberapa hal yang telah dilakukan oleh Satgas COVID-19.
Terjadinya lonjakan kasus COVID-19.
Di antaranya, penyesuaian pembukaan aktivitas dengan pengendalian lapangan yang ketat,
Membatasi akses masuk dari luar negeri, kampanye protokol kesehatan,
Dan memperluas penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Di sinilah ribuan warga ibu kota yang meninggal akibat COVID-19 dimakamkan.
Hal ini menjadi pengingat bagi kita semua bahwa pandemi belum usai.
Tetap patuhi protokol kesehatan dan jalani vaksinasi.